Rapat Paripurna DPR RI yang ke-6 tahun sidang 2023-2024 telah mengesahkan Undang-Undang tentang APBN tahun anggaran 2024.
Jadi secara rinci DPR dan pemerintah telah menyetujui APBN di 2024 di mana defisit diberi anggaran sebanyak 522,8 triliun rupiah atau setara dengan 2,29% dari produk domestik bruto.
Selain dari itu, juga ada pendapatan negara yang diberi anggaran 2.802,3 triliun rupiah.
Ada juga
Pembiayaan negara yang diberi anggaran 522,8 triliun rupiah.
Dan terakhir ada juga pembelanjaan negara yang diberi budget atau anggaran sebesar 3.325,1 triliun rupiah.
Di tahun 2024, DPR dan pemerintah menyepakati 6 sektor yang mendapatkan anggaran prioritas.
Di nomor satu adalah pendidikan dengan anggaran sebesar 665 triliun rupiah.
Nomor 2, perlindungan sosial dengan 493,5 triliun rupiah.
Nomor 3 infrastruktur dengan 422,7 triliun rupiah.
Diikuti dengan kesehatan, ketahanan pangan, serta hukum dan hankam.
Pergerakan meningkat sangat tajam terhadap harga. Sedangkan pemerintah telah menetapkan
Program prioritas yang diperkirakan akan menghabiskan dana APBN 2024 hingga 166,5 triliun rupiah.
Yakni Ibu Kota Nusantara, pemilu, stunting, dan kenaikan gaji ASN, TNI, Polri, dan pensiunan.
Menurut Kementerian Keuangan, postur APBN 2024 diharapkan bisa menciptakan transformasi ekonomi yang lebih produktif.
Namun rancangan APBN tersebut harus disertai dengan reformasi fiskal secara keseluruhan.
Makanya harus ada disertai dengan reformasi fiskal yang holistik.
Sisi pendapatannya harus didorong menjadi lebih optimal sesuai dengan kapasitas ekonominya.
Tapi belanjanya harus diperkuat juga agar tadi spending better.
Jadi kita ingin yang belum efisien diefisienkan.
Hasil efisiensinya.
Digunakan untuk fokus yang prioritas saja.
Tapi dikontrol hasilnya, quality controlnya diperbaiki agar berbasis pada hasil kan gitu.
Menurut Wahyu, pemerintah harus menerapkan strategi jangka pendek dan menengah untuk bisa mewujudkan transformasi ekonomi melalui APBN 2022.
Strategi jangka pendek termasuk menjaga inflasi, menekan angka kemiskinan ekstrim,

Sedangkan strategi jangka menengah mencangkup transformasi sumber daya manusia yang unggul dan produktif.
Inilah mengapa pendidikan dan perlindungan sosial menjadi dua sektor dengan anggaran terbesar dalam APBN 2024.
Meski begitu, perlu diingat bahwa ada beberapa indikator yang perlu diantisipasi karena berpotensi berdampak pada tingkat inflasi tanah air yang lebih tinggi tahun depan.
Salah satunya adalah pergerakan harga minyak dunia yang dinamis.
Dan adanya potensi inflasi pangan akibat dampak fenomena El Nino di dalam negeri.
Berpengaruh itu adalah policy dari negara yang mengekspor, ya, terutama beras lah kita ambil.
Beras seperti India, kemudian Vietnam, Thailand gitu ya.
Kalau mereka kemudian melakukan inward policy, ya inward looking policy dengan melakukan
Pembatasan ya ekspor untuk mengamankan suplai ini kan otomatis harga beras atau harga pangan di dalam negeri juga ikutan melonjak.
Nah, bagaimana channelnya kepada sektor keuangan?
Ya tentunya yang dilihat adalah bagaimana outlook atau ekspektasi inflasi ke depan.
Kalau ekspektasi ke depannya meningkat, akan juga kemudian berpengaruh bagaimana ekspektasi kepada cost of borrowing-nya ke depan.
Suku bunga ini seperti apa?
Gitu kan. Menurut Andri, efek inflasi pangan akibat El Nino biasanya baru terjadi 6 hingga 9 bulan setelah puncaknya fenomena cuaca tersebut.
Ini jelas perlu diantisipasi.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Jawa Barat.